Namun tidak sedikit yang mengkritik pilihan opsi bailout yang diajukan pemerintah mengingat opsi tersebut akan menggunakan uang negara.
Sejauh mana opsi suntikan dana 15 triliun rupiah dari pemerintah melalui skema penyertaan modal negara dapat dilakukan dan apa yang tengah menjadi pertimbangan dari Kementerian BUMN atau pemerintah dan juga anggota panja tentunya di DPR untuk bisa menyelamatkan PT Asuransi Jiwasraya.
Kita akan dalami pada malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya ada Bang Arya Sinulinga, staf sus dari Menteri.
Selamat malam, Bang Arya.
Terima kasih Bang sudah hadir di layar demokrasi.
Dan ada Pak Irfan Raharjo, pengamat asuransi.
Selamat malam Pak Irfan.
Dan ada Mas Ahmad Baidowi, anggota Panja Jiwasraya, Komisi
Selamat malam Mas Awi.
Di tengah corona ya, mudah-mudahan kita belum lupa bahwa ada masalah Jiwasraya yang juga masih menjadi sorotan publik.
Jadi opsi-opsi ini pertimbangannya apa, Bang Arya?
Dan yang mana kemudian memang akan dipilih?
Atau menjadi preference utama dari Kementerian BUMN, Pak?
Ini CNN nggak ada.
Nggak ada ini, nggak ada opsi itu.
Tapi kan ada opsi tiga.
Nggak ada opsi seperti itu, nggak ada.
Kita nggak ada opsi seperti itu.
Dan rapat terakhir kemarin kita juga tidak ada membahas tiga opsi seperti itu.
Jadi bisa saya luruskan juga itu.
Mungkin teman-teman wartawan nggak tahu dapat di mana gitu ya.
Mungkin ini ambil-ambil.
Ngoreng-ngoreng tempat sampah kali di mana dapat.
Oke, jadi opsi bail in, bail out, dan juga likuidasi itu tidak ada? Nggak ada.
Oke, jadi akan dilakukan atau yang ditawarkan oleh Kementerian
Sampai hari ini kami lagi bahas di Komisi 6.
Bahas itu belum final.
Karena bahasnya belum final.
Jadi kita juga belum bisa menyatakan bagaimana skemanya.
Bagaimana skema penyelamatan dari Jiwasraya ini.
Nasabah Jiwasraya ini.
Jadi sampai sekarang juga saya kalau ditanya sama siapa pun saya akan katakan.
Karena kami belum selesaikan bersama dengan Panja di Komisi 6.
Panja Jiwasraya sehingga kami belum bisa mengatakan.
Opsi mana ataupun skema mana yang akan kami ambil untuk pilihan solusi untuk Jiwasraya.
Tapi yang pasti semangatnya adalah kita harus pisahkan.
Antara satu sisi bahwa kita harus mengejar atau bisa marah terhadap orang yang memang dinyatakan.
Ikut untuk membuat Jiwasraya ini mengalami kerugian.
Dan sekarang kejaksaan sudah melakukan proses proses hukum.
Udah ada di TSK kan.
Sudah ada aset.
Bahkan ada dua aset.
Yaitu satu pertambangan batubara.
Satu lagi emas.
Itu sudah dititipkan kepada BUMN.
Untuk dikelola dan diawasi.
Yang nanti mungkin dengan mudah-mudahan dengan pengawasan tersebut.
Hasilnya bisa jadi pegangan oleh negara.
Sama seperti apartemen dan lain lainnya.
Itu akan jadi.
Kalau nanti udah inkrah itu bisa menjadi.
Dan kalau memang diputuskan bersalah.
Inkrah itu bisa dikembalikan jadi hak negara, hak.
Tapi sisi lain juga kita yang kita tidak boleh marah ini adalah.
Tidak boleh kepada nasabah.
Nasabah ini kan korban.
Jadi kita harus berpikir bahwa nasabah ini korban.
Maka jangan ada kemarahan kita terhadap mereka.
Mereka itu kan tidak tahu menahu mengenai hal itu.
Dia taunya dia ngambil asuransi.
Dia katakan bahwa asuransi ini bagus.
Kemudian yang apalagi sekitar ada 4,7 juta.
Itu adalah asuransi pensiun.
Sudah kerja lama.
Kemudian mengharapkan pensiun.
Nanti pada saat pensiun.
Mengharapkan dapat uang pensiun.
Tiba-tiba nggak dapat.
Intinya mereka adalah korban begitu ya.
Adalah korban.
Jadi kita semua harus fokus.
Boleh kita marah pada pelaku yang membuat Jiwasraya ini rugi.
Tapi kita nggak boleh marah terhadap.
Jangan jadi korban juga mereka.
Apa yang membuat Kementerian BUMN justru belum punya bayangan skema apa?
Yang kemudian akan dikaji atau opsi opsi itu apa?
Kalau bukan opsi yang tiga tadi Bang Arya katakan harus dianulir kan?
Kita udah hitung asetnya Jiwasraya.
Dari hitungan aset Jiwasraya itu apakah mencukupi atau nggak mencukupi.
Apakah baru kita kemarin kita.
Kami sudah berkali-kali mengatakan kita punya namanya Jiwasraya Putra.
Yang kita akan jual ke investor.
Untuk mencari dana.
Harus begitu.
Kemudian aset aset dari Jiwasraya yang kami lihat juga.
Memungkinkan untuk nanti kita usulkan untuk diberikan kepada dijual untuk diberikan.
Hasilnya diberikan kepada nasabah.
Seperti kan kami kemarin contohnya kami contohkan seperti Citos.
Gitu ya, itu adalah aset Jiwasraya nanti kami usulkan.
Aset BUMN ini kalau mau dijual itu tetap harus persetujuan kepada DPR. DPR, Nah,
Makanya itu adalah juga opsi kita.
Opsi kita menjual aset Jiwasraya.
Tapi sisi lain juga.
Kemarin sangat sehat ya.
Dan sangat bagus diskusi di panja Komisi 6 itu.
Semuanya itu adalah.
Nanti kalau ada solusi.
Itu akan membuat asuransi pemerintah.
Apakah Jiwasraya dan sebagainya.
Itu bisa makin besar.
Karena teman-teman DPR mengatakan.
Dulu kita pernah punya pengalaman hebat.
Ada bank-bank dulu yang hancur.
Kemudian akhirnya sekarang jadi.
Bank yang sangat bagus.
artinya kita pernah punya pengalaman hebat
Artinya kita pernah punya pengalaman.
Barang-barang yang rontok ini.
barang barang yang rontok ini
Ketika dikelola dengan baik oleh BUMN.
Akhirnya menghasilkan sebuah.
Dan itu juga yang diharapkan.
Diharapkan nanti ada sebuah asuransi.
Dari solusi ini.
Solusinya tidak hanya.
Menyelesaikan masalah korban nasabah.
Tapi menghasilkan sebuah.
Sebuah perusahaan asuransi.
Oke, nanti itu dikomentari oleh.
Tapi tahan dulu.
Mas Awi. Jadi kalau.
Mas udah senyum-senyum aja nih kayaknya.
Jadi Mas Ami sebetulnya gimana sih?
Sebetulnya antara panja.
dengan kementerian bumn
Mas Arief bisa membelikan.
Jawaban-jawaban yang lebih.
Apa sebenarnya hasilnya?
Jadi begini Reinhardt.
Bahwa panja itu.
Sesuai dengan tatib DPR.
Dua kali masa persidangan.
Setelah dua kali masa persidangan.
Itu masih bisa diperpanjang.
Atau dianggap cukup.
Fraksi-fraksi bersama pimpinan DPR.
Harus detail datanya.
Termasuk skema penyelesaiannya.
Karena tadi seperti disampaikan.
Oleh Bang Arya.
Kita ingin menyelamatkan dana nasabah.
Karena Mas Anbah tidak.
Tidak mau tahu.
Uang yang saya sudah.
Itu bagaimana nasibnya?
Ini yang kita sebut.
Dengan nasabah-nasabah yang tradisional.
Itu relatif tidak ada masalah.
Yang jadi problem ini.
Yang.
Living plan itu.
Berdasarkan audit BPK.
Sampai mencapai 16, sekian triliun.
Bagaimana negara itu tidak rugi.
Bagaimana aset-aset negara juga terselamatkan.
Yang disampaikan oleh CNN.
Itu bukan sebuah hasil pembahasan.
Bahwa kami rapat dengan pemerintah.
Simulasi-simulasi yang disampaikan.
Dan belum satupun.
Tapi paling tidak.
Yang sudah mengerucut.
Dan juga masalah yang sejak lama ini.
Nggak ada hasilnya.
Kan jadi tanda tanya juga Mas.
Salah satunya tadi.
Salah satu yang dibidik.
Itu kan tidak terungkap.
Dalam rapat panja.
Skema itu.
Termasuk yang dibahas.
Bagaimana itu jadi barang duit.
Nilai aset yang strategis.
Sekarang kondisi sepi.
Emang ada yang mau beli?
Bukan isu ya.
Kasus corona yang sudah masuk ke Indonesia.
Hari ini sudah 20.
Mudah mudahan tidak bertambah lagi.
Itu berpengaruh terhadap pusat perbelanjaan.
Satunya juga Citos.
Kalau kita paksakan jual hari ini.
Apakah masih tinggi?
Yang berikutnya juga.
Mencuat dalam diskusi kami.
Terkait dengan BUMN.
Karena kita banyak.
Yang ternyata milik negara.
Kalau itu dibentuk sebuah holding.
Dengan harga yang wajar.
Tetapi sahamnya tetap dikendalikan.
Itu kan salah satu cara.
Sekali lagi kami tegaskan.
Itu kok di media dapat dari mana?
Tetapi belum ada satu kesepakatan pun.
Di internal panja.
Karena kita masih.
Sekali masa sidang.
Untuk membahas teknis ini.
Yang kita garis bawahi.
Keseriusan dari pemerintah.
Untuk menyelesaikan persoalan ini.
Yang akan dibayarkan mulai.
Itu yang kita tunggu.
Pak Irfan kalau gitu.
Pak Irfan, Anda melihat keseriusan yang juga.
Sangat matang dari pemerintah.
Untuk bisa menyelesaikan masalah Jiwasraya ini.
Atau Anda melihat hal hal yang lain sebetulnya?
Kita kan melihat di sini.
Negara di persimpangan Jiwasraya.
Persimpangannya ini semakin banyak saat ini.
Karena kita tahu.
Kita sedang dilanda.
Yang korbannya berjatuhan semakin banyak.
Ada persimpangan lain.
Yang hari ini ditolak oleh MA.
Kemudian soal Jiwasraya.
Yang beredar sekarang.
Apa pun yang paling penting adalah.
Agar segera bisa diselesaikan.
Itu tentu menjadi prioritas.
Tapi kan upaya untuk ke sananya.
itu kan yang kemudian kita bahas
Untuk mencapai ke sana.
Saat ini sebetulnya.
Bahwa itu harus dilakukan.
Melalui aksi korporasi.
Yang sudah ditempuh.
Kemudian aset optimalisasi.
Hari ke hari.
Jiwasraya nggak tertolong.
Karena tiap hari kita sebut.
tidak ada hal
Kita mengiklankan Citos.
Jangan-jangan sengaja ini. Iya.
Jangan Bang Arya sengaja.
Citos ini supaya harganya.
Naik, padahal kita tahu kondisi.
Sekarang orang juga.
Apa kunjungan ke mal tanpa corona pun sudah menurun.
Karena online. Kemudian.
Kita lihat juga.
Citos itu seperti apa kan gitu.
Konsepnya kan cuma.
Menurut Anda solusi tidak? Ya, itu juga solusi.
Kita juga harus milih.
Aset-aset yang memang betul-betul.
Bisa segera mendatangkan.
Kita bicara Citos lagi-lagi kita bicara.
Citos, saat ini statusnya seperti apa?
Jangan-jangan dia BOT sekian puluh tahun.
Jangan-jangan. Terus lantas kita mau
Jual saat ini, apakah mungkin yang sedang
BOT sekian puluh tahun tiba tiba kita.
Mau jual dengan.
Pembeli yang berbeda misalnya.
Lain halnya kalau pemilihnya sama.
Mungkin bisa dari BOT.
Ke sales and purchase agreement misalnya.
Tapi saya dengar ternyata juga.
Bukan BOT, hanya sewa tahunan.
Gitu. Tapi apakah semudah itu?
Juga karena kita lihat.
Saat ini kan sentimen.
Belanja juga sedang menurun.
Corona ini. Jadi menurut saya yang
Paling penting bagaimana kita menjelang.
Akhir Maret ini sudah sangat ditunggu.
Bahwa nasabah pun juga harus bisa.
Seperti yang sudah saya kemukakan.
Beberapa kesempatan yang lalu kita.
Coba tawarkan haircut.
Haircut artinya mereka kan.
Bukan nasabah yang.
Tentu net saving plan itu nasabah yang premium.
Tentu bisa kita nego untuk bicara haircut.
Pemotongan misalnya gitu. Daripada.
Dia kehilangan semua, ya kita.
Tawarkanlah untuk kembalikan.
Keputusan ya Bang Arya dan juga Mas Awi, tapi.
Tadi yang paling gentle menurut.
Pak Irfan adalah sepertinya bail in.
Pandangan Bang Arya sama tidak kira-kira?
Apakah memang katakanlah di antara
Kabar-kabar tersebut begitu ya, itu memang yang paling.
Dilakukan, tapi dijawab nanti. Kita harus break.
Terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, baik, kita lanjutkan diskusinya.
Baik Bang Arya, jadi seperti apa? Meskipun tidak
Belum sebuah keputusan tadi katakanlah.
Begitu ya. Tiga opsi yang tadi kami paparkan.
Karena itu yang beredar kemudian.
Tapi tadi Pak Irfan.
Men-tease kita bahwa.
Itu yang pilihan paling gentle adalah.
Soal bail in, apakah itu juga terfikirkan oleh
Kementerian BUMN untuk kemudian pilihan.
Bail in tadi itu? Dan gini, kita.
Ada aksi korporasi sih.
Tetap dilakukan. Artinya ada solusi.
Untuk itu ya. Karena kita.
Ingin menghasilkan juga yang namanya.
Asuransi yang terbaik nanti.
Makanya kalaupun ada aset.
Banyak, seperti kantor dan.
Sebagainya sebagainya. Tapi kita nggak mau kehilangan.
Juga dong sama aset Jiwasraya ini.
Nah, bagaimana caranya supaya aset ini.
Juga nasabah. Artinya.
Tetap dimiliki oleh BUMN.
Itu yang kita berpikir apakah.
Makanya ada namanya skema.
Nanti holding ini bisa saja membeli.
Nah, hasil penjualan aset ini.
Itu untuk membayar hutang kepada.
Yang kantornya ada di seluruh Indonesia ini.
Ini nggak hilang, tetap dimiliki oleh BUMN.
Kita bisa mencarikan sebuah solusi.
Aset tetap dimiliki oleh BUMN.
Milik negara gitu ya. Tapi.
Nasabah. Nah, ini yang.
Ini contoh-contoh kecil yang
Kita kemarin di diskusi.
Di teman-teman di Panja ini.
Sampai sejauh itu karena teman-teman panja juga.
Nggak mau, nggak mau kalau ini.
Hilang gitu. Harus dicarikan.
Solusi. Makanya saya bilang kemarin tuh kami.
Diskusinya bukan diskusi debat.
Politik di situ udah debat semua solusi.
Jenis yang kita coba kaji pada saat di Panja.
Oke, oke. Pak Irfan, mungkin tidak yang tadi
Disampaikan oleh Bang Arya, solusi-solusi tadi, skema-skema.
Tadi. Ya, itu tadi yang saya katakan.
Tanggung jawab korporasi. Mereka harus melakukan.
Inovasi-inovasi terobosan yang sudah.
Digagas selama ini itu harus.
Bisa diwujudkan. Tapi bailout juga bukan.
Bukan sesuatu yang.
Karena bailout itu juga bisa.
Dilakukan secara indirect.
Dalam bentuk secara indirect PMN.
Misalnya ya. Kalau PMN yang
Langsung kan kucuran dari APBN. Tapi.
Ini dengan holdingisasi yang sudah digagas itu.
Kan beberapa peserta.
Holding ini yang sudah disebut.
Itu yang dipimpin oleh Bahana itu.
Kan bisa menyisihkan.
Laba ditahannya untuk dibagikan.
Dikumpulkan oleh holding.
Holding kemudian berikan.
Ke Jiwasraya itu kan juga sebetulnya.
Tidak langsung dari APBN itu.
Banyak sebetulnya terobosan-terobosan.
Yang bisa dilakukan. Jadi bailout bagi saya.
Tidak harus sesuatu yang harus kita apa.
Terhadapnya, tapi juga harus ditempuh.
Cara yang lebih.
PMN tadi. Tidak langsung.
Dari APBN tapi melalui BUMN.
Meskipun banyak juga yang mengkritisi.
Kalaupun ada pilihan bailout tadi itu, Pak Irfan, bagaimana?
Ya, itu tidak juga tabu. Kita ingin.
Melihat pengalaman AIG Amerika 2008 dulu.
Itu juga debatnya keras sekali karena AIG.
Itu bahkan menjamin.
Reksadana saham dan sebagainya yang sehingga default.
Sehingga akhirnya dia bangkrut. Tapi
Tapi akhirnya dikembalikan oleh AIG dan.
Bahkan bisa memberikan dividen yang besar.
Kepada pembayar pajak. Jadi waktu itu 100.

Keuntungan 22 miliar US dollar AIG itu.
Setelah dikembalikan. Artinya.
Pembayar pajak juga tidak perlu khawatir.
Karena nanti akan dikembalikan lagi.
Dalam bentuk dividen kepada negara begitu.
Tapi pilihan bail in menurut Anda yang
Paling Ya, itu sesuai dengan tanggung.
Jawab yang dilakukan oleh korporasi.
Oke, baik. Mas Awi, dari Anda, dari
Panja seperti apa? Kalaupun.
Pilihan-pilihan tadi katakanlah gitu ya, meskipun ini semua.
Masih belum katanya, oke. Tapi yang kira-kira.
Memang ini paling tepat solutif untuk
Kasus Jiwasraya ini apa? Ya anggap.
Tiga pilihan opsi itu yang.
Kira-kira yang ada di pilihan kita.
Seperti itu anggapan kita. Ya memang.
Kalau dilihat pilihan dari yang tiga itu.
Skema yang paling rasional yang tidak.
Terlalu menimbulkan gejolak, ya memang bail in.
Kenapa? Kalau kita misalkan bailout ini.
Justru menjadi persoalan. Sekali lagi.
Teman-teman, khususnya kami di Panja, ketika
Bicara bailout itu ada sesuatu yang mengganjal.
Apa itu? Rasa keadilan publik.
Misalkan begini, ini uang Jiwasraya.
Digarong oleh sekelompok orang, kok negara
Mau mengganti. Nah, kira-kira seperti itu rasa.
Keadilan publiknya yang menjadi problem.
Sederhananya begitu berpikirnya ya, Cara berpikir.
Masyarakat awam kan begitu. Kita kan harus juga.
Melihat rasa keadilan publik itu karena.
Kita bernegara kan untuk itu juga. Yang
Kedua, yang misalkan pilihan yang ketiga.
Likuidasi, ini sesuatu yang harus.
Dihindari karena kalau di.
Likuidasi dibubarkan, ini menjadi catatan.
Bahwa di era Jokowi, Kiai Maruf Amin gagal.
Dalam mengelola. Ini lebih memberikan.
Dampak yang signifikan untuk.
Politik, sosial, dan lain sebagainya.
Ya, ini kan akan jadi catatan bahwa.
Di era Jokowi Maruf Amin terjadi.
Pembubaran Jiwasraya kan kira-kira seperti.
Itu. Maka pilihan-pilihan tadi yang paling
Ringan risikonya, ini ya bail in gitu. Cuma.
Skemanya seperti apa ya memang perlu.
Dirumuskan lebih konkret lagi gitu.
Termasuk pembentukan holdingisasi di situ.
Membentuk holding semua asuransi bergabung.
Itu kan bagian dari skema.
Bail in sebenarnya gitu kan. Apakah skema
Mendatangkan dana itu seperti apa, tentu.
Yang lebih mendalam. Kalau kembali kepada
Penjualan aset sekali lagi dalam konteks.
Yang jangka pendek asalkan aset itu.
Mudah laku itu cepat selesai.
Kan ada beberapa tanggungan itu.
Bisa dibayarkan. Tetapi terkait dengan
Aset yang tidak bisa segera bisa.
Menghasilkan uang itu juga jadi problem.
Gitu. Tetapi sekali lagi kita memberikan.
Kesempatan kepada pemerintah, kami saat
Ini masih masa reses dan 23 Maret nanti.
Kita akan masuk, panja akan rapat lagi.
Bersama pemerintah sehingga skema yang
Akan dibayarkan, akan dilakukan pada.
Akhir Maret itu sudah konkret. Jadi tidak.
Lagi ada opsi-opsi yang tadi itu kan.
Wacana liar tapi.
Mungkin dilakukan tidak, Bang Arya?
Atau tidak sama sekali?
Enggak gini, karena jauh sekali ya. Yang
Kita buat kemarin tuh mekanismenya memang istilah bisa saja.
Namanya bail in atau apa pun ya. Tapi mekanisme.
Korporasinya berbeda sama yang.
Ditampilkan gitu. Jadi agak lain memang. Dan.
Yang pasti ya, yang harus kita sadari juga.
Pemerintah. Gitu loh. Ini yang mungkin berbeda sama perusahaan lain gitu.
Jadi nanti pun dia bakal dengan ada.
Asuransi, kalau dia muncul asuransi baru.
Yang kuat dan sebagainya, maka dia pun.
Akan memberikan dividen lagi kepada.
Pemerintah. Tuh. Yang kedua, kemarin di Panja.
Juga itu kemarin minta, tolong solusi ini.
Juga menjamin ke depan tidak akan lagi.
Pernah terjadi seperti ini. Jadi tidak hanya
Sekedar kita selamatkan Jiwasraya, enggak.
Tapi dengan adanya kita bikin holding itu.
Yang di mana kita bikin bahwa ada bahana.
Sebagai pemegang holdingnya itu langkah.
Untuk supaya asuransi-asuransi ini tidak.
Gampang untuk bikin investasi.
Serampangan gitu loh. Nah, ini juga cara yang.
Kemarin kita cari cara di Panja seperti itu. Jadi.
Banyak banget. Pertama, harus menghasilkan.
Sebuah asuransi yang terbaik.
Indonesia. Yang kedua, jangan lagi terulang.
Dan yang ketiga, nasabah diuntungkan.
Bukan diuntungkan, nasabah bisa dibayar. Karena itu juga menjadi prioritas utama begitu ya. Oke.
Pak Irfan, sejak awal kemudian kasus ini.
Muncul sampai dengan hari ini sejauh mana?
Anda melihat keseriusan dari pemerintah?
Begitu ataupun dari panja untuk bisa mencari solusi.
Dari masalah kasus Jiwasraya ini. Karena tujuannya adalah.
Satu nasabah, kemudian juga bisa.
Menyehatkan kembali asuransi plat merah ini.
Ya, sejak semula kan saya beranggapan bahwa.
Panja ini kan sektoral gitu ya, karena ada.
Di Komisi 6, di Komisi 3, Komisi 11. Jadi.
Masing-masing sangat sektoral gitu. Jadi harus.
Ada satu mekanisme yang lintas sektoral.
Kalau kita tidak mau mengatakannya pansus.
Karena kita sudah selesai dengan isu itu.
Sehingga menurut saya yang harus tuntas.
Segera setelah masa reses ini adalah satu.
Kesimpulan yang konkret, final. Jadi.
Ketika kemudian dibentuknya hanya.
Sektoral saja, Anda di situ sudah.
Menyimpulkan bahwa ini kurang serius.
Untuk menangani kasus Jiwasraya. Betul.
Karena saya tidak pernah melihat juga ada.
Success story misalnya dari pansus.
Pansus yang lalu, Senturi, apa pun.
Bumi Putra, Pelindo itu juga tidak.
Berujung pangkal. Nah, memang pansus tidak.
Pernah ada success story, tapi panja juga.
Tidak bisa memberikan satu jaminan bisa.
Berlangsungnya penyelesaian yang.
Lintas sektoral begitu, karena saat ini.
Masih terkotak-kotak di.
Masing-masing komisi. Tapi apa pun juga.
Saya ingin juga ingin menghimbau.
Bahwa kita harus kembalilah bahwa asuransi itu.
Ketika pahit sama dirasakan, berat.
Sama dijinjing. Begitupun dalam hal ini.
Bank mitra pun juga ikut harus.
Bertanggung jawab karena mereka.
Melakukan mis-selling. Mereka menjual.
Sesuatu yang bukan produk perbankan.
Dikatakan produk perbankan. Mereka
Mispricing menjanjikan bunga yang.
Demikian tinggi. Jadi bunga yang demikian.
Tinggi itu juga menjadi tanggung jawab.
Bank setelah memberikan guaranteed return itu. Jadi di sini saya ingin mengimbau.
saya ingin mengimbau bank yang sudah
Beruntung dengan begitu besar laba dalam.
Kegiatan intermediasi itu juga ikut.
Menanggung kerugian ini. Dan itu saya.
Dengar beberapa bank asing bersedia kok.
Mereka ikut menanggung ini begitu.
Termasuk juga ya bank-bank persero. Mereka.
Harus ikut-ikut menanggung ini kerugian.
Ini. Begitu. Di samping tadi saya
Tawarkan haircut karena mereka kan datang.
Juga bukan orang-orang yang sengaja untuk.
Menyimpan apa, membeli produk proteksi.
Mereka datang untuk menyimpan.
Uang dan mereka harus melihat resiko di.
Pasar modal itu seperti apa. Jadi haircut.
Itu juga satu pilihan. Soal wacana.
Likuidasi tadi kalau Mas Awi katakan itu.
Justru memberikan efek secara politik.
Begitu terhadap pemerintahan Jokowi Ma'ruf.
Dianggap gagal. Tapi kalau dalam pandangan
Anda apakah itu juga bisa dilihat memang
Suatu kegagalan kah atau salah satu opsi?
Yang juga bisa dilakukan sebetulnya?
Kira itu Jiwasraya itu sekarang.
Sebetulnya secara teknis sudah bangkrut lah.
Kita mau apakan lagi itu sekarang.
Kuburkan di mana itu sekarang? Itu kan.
Tinggal soalnya itu, ya kan? Mau di.
Anak kusir mungkin lebih dekat gitu, tapi.
Ke San Diego lebih jauh kan itu aja kan.
Sekarang. Tapi kan itu setelah sampai di
Senayan kan kita bicaranya politik.
Padahal itu secara teknis sudah bangkrut.
Itu saja. Jadi apa yang tengah dilakukan?
saat ini menurut anda juga sebetulnya
Tidak menyelamatkan atau gimana? Ya, kalau
Menurut saya sudah lah kita kubur.
Baik-baik begitu kita antarkan gitu.
Kita antarkan baik-baik, tinggal mungkin.
Bang Arya yang nyolatin gitu nanti.
Jadi likuidasi juga sebuah solusi dong menurut.
Oh iya, itu technically bankrupt kok.
Itu saja. Dan kalau kita belajar dulu ada.
Empat bank yang disebut Bang Arya tadi.
Yang kemudian merger jadi Bank Mandiri.
Toh sehat Bank Mandiri, akhirnya bisa.
Memberikan dividen pada negara. Jadi
Jangan takut juga bail out karena bail out.
Itu ada. Pada akhirnya Bank Mandiri, BAR itu kan champion semua.
Itu sekarang bisa memberikan dividen.
Pada negara begitu besar, mereka dari.
Bang bobrok kata Bang Arya tadi. Oke.
Oke, Bang Arya, ini belum Pak Irfan.
Dikubur saja begitu, tinggal mau dikubur.
Technically sudah bankrupt begitu apa pun.
Yang kemudian dilakukan, gimana tanggapan Anda?
Ini masih ada sekitar 4,7 juta.
Sampai 5 juta nasabah tradisional.
Mereka. Ini harus diselamatkan. Oke. Ya.
Jadi mereka ada dan kita secara ini.
Harus mencari solusi secara.
Korporasi untuk mereka. Makanya ini.
Udah kami kemarin udah kami diskusikan.
Panja. Dan teman-teman panja juga sepakat.
Untuk menyelamatkan yang 4,7 juta ini.
Ya ganti baju lah. Ganti baju aja kalau nggak mau.
Dikubur atau Ya, artinya bukan likuidasi.
Oke. Kita break dulu deh sebelum kita bicara.
Hiburan yang lain kita break dulu. Saya nanti ke Mas Awi.
usai jendela kami akan segera kembali
Ya, kita lanjutkan topik pada malam hari.
Kuburan dan juga soal Citos ya. Saya ke Mas Awi deh.
Mas Awi, kalau gitu tadi Pak Irfan sempat.
Mengkritisi kerja-kerja panja. Nah, itu.
Kan juga kita publik bertanya-tanya.
Ketika DPR kemudian meminta lewat panja.
Apakah bisa kemudian lintas sektoral?
Atau seperti apa? Karena kan tidak.
Kemudian lewat pansus, meskipun pansus.
Juga tadi Pak Irfan katakan juga tidak ada.
Success story-nya sebetulnya Mas Rewi.
Bagaimana tanggapan Ya, kita ingin menegaskan.
Bahwa DPR itu lembaga politik. Gitu kan.
Menyelesaikan persoalan ini dengan cara cara.
Pengambilan kebijakan di DPR. Baik panja.
Ataupun pansus itu muaranya sama. Cuma.
Problemnya memang panja itu fokus di
Masing-masing komisi. Maka untuk menjawab.
Keraguan publik, kami anggota panja.
Dari Komisi 6 mengusulkan nanti ada.
Panja gabungan untuk mensinkronisasi.
Di panja yang menelusuri terkait dengan.
Penegakan hukumnya di Komisi 3 yang.
Di 6 terkait keperusahaannya, terus yang
Di 11 terkait dengan jasa keuangannya.
Supaya ini dalam beberapa kali ini satu.
Waktu atau beberapa kesempatan bisa.
Rapat bersama-sama mensinkronisasi.
Dari aspek hukumnya meskipun bukan.
Tupoksi kami di Komisi 6, tapi kan kami.
Perlu juga bertanya.
Ini kejaksaan menetapkan tersangka.
Benny Cokro dan kawan-kawan. Kalau kita
Lihat postur pemilikan saham di Jiwasraya.
Atau Jiwasraya bermain di sahamnya.
Bencok itu kalau nggak salah nominalnya.
Sementara ada di emiten-emiten lain yang.
Itu terungkap di salah satu media.
Misalkan. Tetapi itu bukan ranah kami, biarkanlah.
Teman-teman di Panja Komisi 3 untuk.
Menelusuri itu. Tetapi dalam satu rapat.
Gabungan itu kami bisa perdalam.
Sehingga kalaupun nanti ada penggantian.
Aset itu kan tidak hanya dari kelompoknya.
Beni Cokro dan kawan-kawan saja, tetapi.
Bisa melebar. Tapi sekali lagi ini.
Bukan dalam rangka intervensi hukum.
Tidak, tapi hanya meluruskan informasi.
Yang berkembang khususnya yang beredar di.
Teman-teman media gitu. Oke. Jadi.
Kalaupun dikatakan oleh Pak Irfan ini apa ya?
Membentuk panja bentuk ketidakseriusan.
Itu juga tidak ya? Oh tidak, kami sangat.
Serius, bahkan panja itu selain dengan
Bang Arya dan kawan-kawan, kita rapat juga.
Menghadirkan para pakar untuk.
Menggali bagaimana solusi yang ditawarkan.
Oleh para pakar tersebut sehingga bisa.
Kompilasi kita terhadap skenario skenario.
Yang disampaikan oleh pemerintah dan.
Lihat juga di Komisi 11 juga melakukan.
Hal yang sama di Komisi 3 bahkan dengan.
Jaksa Agungnya dihadirkan. Itu bentuk.
Keseriusan. Tinggal bagaimana forum rapat.
Bersama rapat gabungan itu apakah satu.
Kali kesempatan, bisa dua kali, sehingga.
Bisa menjawab keraguan publik bahwa kami.
Ini bekerja secara parsial, padahal tidak.
Semuanya bermuara pada pimpinan DPR yang.
Membagi tugas seperti itu. Oke, baik. Pak.
irfan keraguan publiknya apa sih sebetulnya
Terhadap DPR dalam konteks soal panja ini.
Ya, Panja soal Jiwasraya ya. Ya, Pak Panja.
Ini kan sangat sangat segmented begitu ya.
Fragmented gitu. Di Komisi 3 tentang hukum.
di komisi tiga tentang hubungan dengan dpr dan dpr

Keuangannya. Kita ingin ada solusi yang
Holistik, yang komprehensif keseluruhannya.
Itu yang belum nampak saat ini gitu ya. Seperti.
Dengan OJK di Komisi 11, kemudian di BUMN-nya.
Di Komisi 6, Kejaksaan Agung di Komisi 3.
Saya lihat dari semua ini sekarang yang.
Yang boleh dikatakan leadershipnya.
Paling menonjol itu Kejaksaan Agung. Yang
Boleh saya katakan. Soal penindakannya.
Secara hukum ya? Ya, begitupun BPK gitu.
Saya belum melihat DPR menunjukkan.
Satu kecepatan yang diharapkan oleh.
Masyarakat gitu ya. Jadi tetap sekarang.
Masih leadership itu masih ada di.
Kejaksaan Agung. Jangan bicara OJK.
Jangan bicara yang lain-lain. Saya kira.
Kejaksaan Agung sudah sangat cepat.
Begitupun BPK. Kedua itu yang kita.
Melihat sekarang sudah menunjukkan langkah.
Yang sangat konkret. Aja.

Mas Awi katakan ada kemudian gabungan ya.
Rencana. Rencana begitu. Nah, itu.
Bagaimana Pak Irfan? Itu kan juga mungkin.
Bisa menjawab soal tadi yang Anda katakan ini.
Sangat sektoral dan juga fragmented tadi.
Ya, kita harapkan begitu dan mungkin.
Setelah kembali dari masa reses ini ada.
Solusi yang final gitu, yang apa, jangan.
Hanya sekedar exercise, tapi juga sudah.
Harus ada keputusan yang final. Sepahit.
Apa pun, tapi kita harus kembali semua.
Ikut harus menanggung begitu. Ini karena.
Dosa kita semua sebetulnya. Sudah.
Bertahun-tahun. Jadi saatnya kita.
Untuk memperbaiki, membenahi BUMN kita.
Dan tadi sudah ada pelajaran yang sangat.
Mahal dengan BLPI, dengan Century. Jangan.
Kita lagi apa ya masuk sekolah berulang.
Ulang terus begitu ya, uang sekolah udah.
Mahal begitu, kita masih harus bayar uang.
Sekolah lagi, udah bayar uang sekolah.
BLBI 650 triliun, bayar uang sekolah.
Century 6,5 triliun, ini bayar ruang sekolah.
Jiwasraya 13,5 triliun, kapan lagi kita
Bisa kembali dengan kepala tegak begitu. Oke, Mas Awi bagaimana?
Tanggapan Anda dari apa yang dikatakan oleh Pak Irfan tadi?
Ya, itu sebagai sebuah kritikan dan.
Masukan saya kira wajar saja dan.
Kami terima dengan baik. Tentu kami di
Komisi 6 terus mencari solusi bersama.
Kementerian BUMN. Karena apa? Yang kita
Fokuskan di Kementerian BUMN bagaimana.
Penyelesaian persoalan ini. Pertama tadi.
Saya sampaikan bagaimana dengan dana nasabah.
Itu. Maka kemudian sering kali kita minta.
Memang sengaja kita minta BUMN tidak.
Kementerian BUMN tidak terlalu.
Mengekspos apa yang akan dilakukan.
Karena sekali terekspos dan tidak.
Dilaksanakan itu kan bahaya. Termasuk.
Menjual Citos tadi maksudnya bukan? Ya itu kan.
Salah satu skema bail in gitu kan.
Jadi kalau kemudian belum nampak ya.
Kita nampaknya nanti di akhir Maret.
Ketika pemerintah sudah tenggat waktunya.
Menyelesaikan tagihan-tagihan nasabah.
Ya itulah hasil kerja dari panja bersama.
Kementerian BUMN gitu. Kalau sekarang memang.
Kita ya tidak cuap-cuap dulu, jangan.
Sampai kita kebanyakan ngomong, kerjanya.
Nggak ada. Pas akhir Maret nanti nggak.
Ada kerja, nanti kita bisa dituding.
Bermacam-macam. Oke, baik. Bang Arya.
Targetnya dari Kementerian BUMN juga.
Panja untuk menyelesaikan masalah ini.
Adakah kemudian target yang dipasang?
Untuk bisa menyelesaikan dan solusi.
Jangka panjangnya apa? Kita bahas nanti.
Usai jeda di segmen terakhir layar.
Demokrasi. Kami akan segera kembali.
Baik, kita masuk ke segmen terakhir. Jadi
Kalau bukan tiga opsi yang kabarnya.
Beredar tadi ya, Bang Arya. Jadi kita
Kembali lagi karena kita kemudian masih.
Membahas soal mencari solusi dari kasus.
Jiwasraya ini menyehatkannya seperti apa.
Artinya plan-plan jangka pendek, jangka
Panjang yang sudah dibuat oleh BUMN.
Juga oleh Panja mungkin dalam beberapa.
Kali rapat, apa yang akan segera akan dilakukan?
Kembali lagi, Bang Arya.
Dalam waktu kan kita akan rapat ya.
Rapat panja, moga-moga di sana sudah ada.
Keputusan dan kita berharap untuk tahap.
Pertama, sesuai dengan target oleh.
Teman-teman panja juga dan di.
Kementerian BUMN. Akhir Maret ini ada.
Pembayaran tahap pertama lah kepada.
Nasabah. Soal besarannya kita lagi atur.
Mencari komposisi itu pun lagi kita atur.
Bagaimana siapa yang dibayar juga kita.
Lagi cari yang mana yang memang yang.
Sangat krusial yang harus kita bayar.
Gitu ya. Itu yang dilakukan. Kemudian.
Opsi-opsi ini kalau nanti disesuaikan.
Kami udah kasih ini juga, apa namanya?
Timeline juga sudah keluar. Teman-teman DPR.
Sejak awal udah bilang kalau mau bikin.
Solusi harus ada timeline-nya. Jadi kita.
Juga sudah bikin timeline, berapa tahun.
Udah kita ada berapa inilah ya plan-plan.
Yang kita buat, yang kita harapkan nanti.
Udah putus di DPR, ini jalan langsung.
Jalan, udah jalan teknis lah, bukan lagi.
Pekerjaan yang ini ya, bukan lagi.
Wacana apa. Jadi kalau dikatakan nanti.
Panja ini hanya sektoral kali.
Lihat aja setelah selesai panja ini.
Yakin banget nih, ngegasnya lebih gas.
Lagi daripada Langsung gigi empat.
Gigi empat langsung. Lebih cepat dari jaksa lagi nanti.
Oke. Ini yang ngegas siapa? Yang ngegas BUMN.
Juga panja. Oh iya, keterlibatan panja.
Sudah sepakat dengan yang kita usulkan.
Itu langsung ngegas. Gitu, optimis karena.
Ketika kemarin itu udah mulai.
Dapat ininya, dapat mengkerucut gitu.
jadi yang mengerucut ini apa bang arya
tunggu aja panjai nanti lagi
Jadi yang mengerucut ini apa sebetulnya?
Mungkin Mas Awi bisa lebih detail membahas soal itu.
Ya, salah satunya itu bagaimana.
Penjualan aset kan begitu. Tetapi kan.
Belum menjadi sebuah keputusan gitu kan.
Sekali lagi kalau kami di Panja menghindari.
Yang dua tadi gitu loh. Lebih yang rasional.
Itu yang lebih bail in. Cuman skemanya ya.
Tidak seperti yang beredar itu. Dan kami.
Bisa membuka itu karena bukan menjadi.
Sebuah keputusan. Apa pun nanti keputusan.
Politik di DPR tentu pemerintah harus.
Melakukan itu. Dan itu menjadi komitmen.
Bersama. Dan perlu diingat dalam prosesnya.
Ini juga bukan hanya berdiri sendiri.
Antara BUMN dengan panja, tetapi juga.
Melibatkan institusi lain. Di situ ada.
Audit BPK, terus ada peran OJK juga.
Misalkan beberapa langkah yang harus.
Mendapatkan persetujuan dari pihak-pihak.
Lain kan seperti itu.
Oke, jangan langsung ngegas habis itu tadi.
Ya, harus begitu gitu kan.
Baik, Pak Irfan, terakhir dari Anda, Anda optimistis juga?
Seperti Mas Awi dan juga Bang Arya Sinulinga?
Kita semua harus optimis bahwa seperti sesuai.
Dengan janji Kementerian BUMN dan.
Pemerintah akhir Maret ini akan ada.
Penyelesaian, tapi yang harus saya tekankan.
Di sini adalah soal keadilan, bukan hanya kepada
Diprioritaskan, tapi kepada nasabah.

terima kasih pak arief terima kasih pak arief
terima kasih pak arief
Ada pembagian beban lah bahwa Bank.
Mitra juga bertanggung jawab, investor.
Yang mempunyai dana besar ini juga harus.
Ikut mau berkorban yang saya sebut tadi.
Haircut. Tapi bagaimanapun kita sangat.
Menunggu akhir Maret ini karena sudah.
Ditunggu oleh banyak kalangan. Dan.
Terutama masalah demi masalah saat ini.
Sudah demikian banyak dan ini harus ada.
Penyelesaian segera begitu.
Oke, jadi baik Panja dan juga BUMN harus.
Punya solusi yang cepat begitu ya. Kita
Kita tunggu seperti apa Pak Irfan, Mas Awi.
Terima kasih Bang Arya, terima kasih banyak sudah hadir.
Demokrasi pada malam hari, Bapak-bapak sekalian.
Demikian Layar Demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan.
Jalannya proses dan juga dinamika.
Demokrasi di Indonesia bersama layar.
Demokrasi di CNN Indonesia.
terima kasih pak arief
terima kasih pak arief